Antrean kendaraan ini sedang menghadiri sebuah perayaan wisuda bagi murid TK Sekolah Islam Amalina tahun ajaran 2019.
Setiap kendaraan yang datang akan diberhentikan dan suhu tubuh penumpang diperiksa.
Kemudian kendaraan diarahkan masuk ke area lobi.
Sebelum naik ke panggung, satu protokol lagi yang harus dilakukan adalah mencuci tangan dengan cairan disinfektan.
Setelah itu murid dan wali murid bisa naik ke panggung untuk menerima sertifikat sekaligus berfoto.
Selanjutnya mereka dipersilakan kembali masuk ke dalam kendaraan. Ya, ini sesuatu yang baru dan terus terang kan dari tahun-tahun sebelumnya belum pernah diadakan dan memang karena kondisi juga seperti ini sesuatu yang baru untuk anak TK. Dan terus terang aja tadi kami sebagai orang tua sedih gitu ya, sedih melepasnya karena biasanya mereka dilepas dengan keceriaan gitu ya, dengan sesuatu yang menggembirakan.
Berpisah dengan teman-teman dengan cara yang seperti ini. Pada wisuda kali ini, TK Islam Amalina meluluskan 107 orang siswa.
Dari empat kelas.
Selain penyelenggaraan wisuda yang berbeda, pandemi COVID-19 juga membuat penyelenggaraan kegiatan belajar mengajar menjadi berbeda.
Para murid terpaksa belajar dari rumah sejak bulan Maret lalu.
Hal itu pula yang akhirnya mendasari keputusan pihak sekolah untuk menyelenggarakan kegiatan wisuda dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dari bulan Maret kita sudah off dari sekolah, lingkungan sekolah.
Mereka menginginkan suatu pelepasan atau wisuda yang biasa dilakukan setiap tahunnya.
Itu tetap dilakukan seperti itu.
Nah, orang tua awal berpikir bahwa aduh, karena pandemi seperti ini kemungkinan kita tidak akan ada pelepasan.
Di mana itu merupakan peristiwa yang sangat-sangat berkesan ya bagi.
Kalau di TK mah yang terutama itu sangat berkesan untuk orang tua.
Selain menyelenggarakan wisuda dengan sistem drive-thru untuk TK-TK.
Sekolah Islam Amalina juga melakukan wisuda serupa.
Bagi murid-murid SD dan SMP-nya.
Danang Wisanggeni, Fajar Ahmad, CNN Indonesia.